Peringatan dini tsunami pasca gempa dengan magnitudo 7,1 di Maluku Utara.
Dinyatakan berakhir pada Jumat dini hari pukul 1.45 waktu Indonesia Barat.
Meski demikian, warga diimbau untuk tetap waspada terhadap potensi gempa susulan.
Sebelumnya BMKG sempat memantau gejala perubahan permukaan air laut.
Setinggi 9 cm di Pantai Jailolo, Maluku Utara.
Dan 10 cm di pantai Bitung, Sulawesi Utara.
Hingga pukul 2 dini hari, gempa susulan terjadi 28 kali dengan magnitudo maksimal 5,9.
Meski peringatan dini tsunami dicabut, masyarakat diimbau waspada terhadap gempa susulan.
Dan menghindari bangunan yang rusak akibat gempa.
Belum diketahui jumlah kerusakan korban maupun kerugian akibat gempa ini.
Jadi kami himbau sehubungan dengan peringatan dini tsunami telah dinyatakan berakhir pada pukul.

Waktu Indonesia bagian Barat.
Maka masyarakat dihimbau untuk kembali ke tempat masing-masing.
Namun demikian, juga dihimbau agar masyarakat tetap waspada terhadap gempa susulan.
Jadi yang diwaspadai adalah gempa-gempa susulan.
Tentunya masyarakat dihimbau agar tetap tenang.
Tidak terpengaruh oleh isu yang tidak dapat dipertanggungjawabkan kebenarannya.